Di mana seorang anak bernama Evelyn Tiandi berusia 8 tahun diculik oleh empat orang tidak dikenal.
Usai belanja bersama sang ibu.
Penculikan di kawasan Cikupa, Tangerang yang terekam oleh kamera CCTV ini diduga terencana.
Gerombolan penculik melakukan aksinya dengan terkoordinasi.
Dari rekaman kamera CCTV terlihat seorang pria bertopi yang tengah menunggu di depan minimarket.
Saat korban dan anaknya keluar, pelaku langsung mengambil anak korban.
Dan sempat terjadi tarik-menarik antara korban dan pelaku.
Dugaan penculikan telah direncanakan timbul karena aksi terjadi begitu rapi dan begitu cepat.
Orang tua korban sudah melaporkan kasus penculikan ini ke Polres Tangerang.
Dan kantor Komnas Pelindungan Anak di Jakarta Timur.
Mabes Polri untuk meminta dukungan, backup bantuan, karena ini udah dari tanggal 17 Mei saya tidak dapat kabar apa pun juga tentang anak saya. Harapan saya agar Evelyn ini dapat segera kembali kepada saya.
Dapat segera ditemukan dan kembali dalam keadaan sehat dan dapat bersekolah lagi.